Hari masih gelap, jam menunjukkan pukul 5 pagi.
Prajurit Komando Pasukan Khas TNI Angkatan Udara dari Kompi Senapan C, Batalion Komando 466 bersiap di Lanud El Tari Kupang.
Semua peralatan diperiksa.
Tepat pukul 6 waktu Indonesia Tengah, prajurit masuk ke pesawat Hercules A133.
Yang berasal dari Skuadron Udara 32 Lanut Abdurrahman Saleh Malang.
Yang telah berada di apron Lanud El Tari Kupang.
Tepat di ketinggian 1.000 kaki, prajurit terjun dari pesawat Hercules.
Ini adalah kegiatan rutin yang dilakukan oleh prajurit dari Komando Pasukan Khas Angkatan Udara.
Untuk meningkatkan kemampuan terjun.
Di masa pandemi COVID ini, kita tetap melakukan latihan.
Untuk menjaga kesiapan profesionalisme kita ya dalam rangka Binkuat, pembinaan kekuatan.
Sehingga profesionalisme kita tetap terjaga.
Usai melakukan terjun penyegaran di Kupang bersama prajurit pasukan khas Kupang.
Hercules A1338 akan melanjutkan penerbangan ke Biak untuk melakukan terjun penyegaran.
Bersama anggota Paskas yang bertugas di Papua. Eliazar Balo, Kupang, Nusa Tenggara Timur.